Sebuah pondok pesantren di Bandungan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Masih menggunakan jam bencet atau jam matahari untuk menentukan waktu sholat.
Selain sebagai upaya melestarikan peninggalan leluhur,
Jam matahari ini diyakini menjadi acuan waktu sholat yang tepat.
Karena memiliki tingkat akurasi yang cukup tinggi.
Beginilah salah satu aktivitas murid di Ponpes Almina Bandungan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Saat bulan Ramadan.
Mereka belajar menentukan waktu sholat dengan menggunakan jam bencet atau jam matahari.
Jam bencet atau yang dikenal juga dengan jam istiwa atau jam matahari ini terbuat dari tembaga.
Bentuknya cekung setengah lingkaran dan terdapat guratan garis-garis teratur dan tulisan angka.
Cara kerja jam ini adalah dengan menangkap sinar matahari dalam wahana lempeng cekung.
Dan bayangan dari jarum akan menunjuk pada angka atau garis tertentu.
Meski diyakini memiliki akurasi yang tinggi dalam menentukan waktu sholat.
Jam bencet atau jam matahari ini memiliki kelemahan karena mengandalkan sinar matahari.
Jam bencet tidak bisa digunakan pada saat mendung atau untuk menentukan waktu sholat isya dan subuh.
Meski sudah ada sejak puluhan tahun lalu, hingga kini jam pencet masih digunakan.
Selain untuk melestarikan peninggalan para pendahulu.
Pondok Almina hingga kini masih menjadi acuan waktu sholat bagi warga sekitar Bandungan.
Itu keistimewaan di sini karena di sini itu menjadikan patokan.
Patokan penanda pertama kali awal sholat, awal azan itu pertama kali.
Kalau di sini sudah ada di sekitar dusun, di sekitar kecamatan sini ikut di sini.
Agar petunjuk waktu sholat ini tetap akurat.
Pengurus pondok yang memahami ilmu falak telah diinstruksikan untuk memeriksa.
Serta membersihkan bagian demi bagian jam pencet.
Pengelola yayasan sesekali waktu juga mendatangkan staf Kementerian Agama Kabupaten Semarang.
Untuk menguji akurasi hitungan angka dan simbol pada lempeng Kuningan.
Ardi Widodo, kontributor Ungaran, Jawa Tengah.